Senin 6 Juni, kenaikan sejumlah bumbu dapur terjadi di berbagai daerah di Kabupaten Pandeglang.
Kenaikan tertinggi terjadi pada komoditi cabai rawit yang mencapai Rp120.000 per kilogramnya.
Bahkan kenaikan tersebut sudah berlangsung beberapa hari terakhir.
Sementara bawang merah dijual seharga Rp60.000 dari harga sebelumnya Rp13.000 per kilogram.
Serta tomat dari harga Rp5.000 kini dijual seharga Rp20.000 per kilogram.
Akibat kenaikan tersebut, para pedagang mengaku cukup kesulitan menjual barang dagangannya karena rata-rata konsumen mengurangi pembeliannya.
Di rumah? Saya jualan seblak di rumah. Oh. Ini kan komoditas pertama kan cabai. Ya saya juga merasa gimana gitu, keberatan lah, untung kecil kan gitu kan. Kalau bisa buat pemerintah dinormalin lagi aja lah harganya. Di Lumajang, Jawa Timur, harga cabai di Pasar Baru Lumajang juga naik.
Di sini, harga cabai mengalami kenaikan hingga lebih dari 100%.
Cabai rawit merah menembus harga Rp100.000 per kilogram.
Kenaikan tersebut disebabkan karena minimnya stok cabai dari petani Senin siang.
Itu sekarang.
100. Karena memang pasokan barang tidak ada. Kalau ya.
Kalau penjualan ya sedikit-sedikit.
Belinya mungkin ya cuma 1 on.
Warga berharap pemerintah bisa menstabilkan harga cabai di tengah sejumlah kebutuhan pokok lainnya mengalami kenaikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.